Kami baru saja mendapatkan informasi tentang 5 orang yang ditemukan tewas pagi tadi.
Di kediaman mereka di daerah Pulomas, Jakarta Timur.
Lima penghuni rumah mewah ini di Pulau Mas, Utara Pulo Gadung, Jakarta Timur tewas saat di kediaman mereka.
Dimasuki kawanan perampok.
Satu penghuni tewas setelah dibawa ke rumah sakit.
Saat ini polisi masih memeriksa lokasi kejadian perkara.
Menurut warga sekitar, tidak ada warga yang mengetahui terjadinya insiden itu.
Dekoder kamera pengintai yang ada di dalam rumah dicopot oleh kawanan perampok.